Pinter sekali sih cucu oma makannya.
Ini semua Oma yang masak loh.
Oma yang masak.
Oma pinter masaknya.
Pertama-tama yang ingin kami tanyakan.
Saat kejadian itu.
Kami sempat mencari Bapak.
Tapi Bapak tidak pernah hadir.
Bahkan Bapak menghilang dari rumah.
Dan tempat kerja.
Menemui saya, Pak.
Lalu apa yang dilakukan Bu Elsa?
Dia membayar saya.
Dengan uang sebesar.
Dan saya disuruh menghilang.
Saya ulangi keterangan dari Pak Sumarno.
Jadi Bu Elsa menyuap Bapak 500 juta.
Agar Bapak menghilang dari Jakarta.
Saat saya dipanggil ke kantor polisi.
Menemui saya, Pak.
Dia menemui saya.
Di tempat kerja.
Saya udah kasih kamu uang 500 juta.
Dan kita juga udah punya perjanjian.
Saya terpaksa, Bu.
Dan saya butuh uang.
Untuk anak saya yang sakit.
Saya mau gak mau harus kerja.
Itu bukan urusan saya.
Ya.
Saya pokoknya nggak mau tahu ya.
Kamu harus keluar dari perusahaan ini.
Dan saya mau kamu pergi jauh dari sini.
Saya udah kasih uang kamu 500 juta.
Atau kamu mau saya penjara?
Saya akan tetap kerja di sini, Bu.
Demi anak saya.
Yang sedang sakit.
Ke Pak Al dan Bu.
Kalau ibu mau membantu.
Dan mengikuti saya.
Saya celaka, Pak.
Sebentar biar saya.
Nggak ada siapa-siapa. Apa cuma orang yang kebetulan lewat aja tadi?
Kayaknya bukan orang yang lewat tadi, tapi memang ada yang menguping pembicaraan.
Kerudung ini pasti punya Elsa. Dia pasti ke sini mencari Sumarno.
Gue harus pergi dari sini, jangan sampai ketahuan.
Kenapa buru-buru sih?
Kerudung kamu sampai jatuh nih.
Sial, kerudung gue jatuh lagi.
Aldebaran bener-bener tahu kalau gue ada di sini.
Ngomong apaan sih, Al? Saya nggak ngerti deh.
Gak usah berkelit, Elsa.
Saya tahu kamu di Jayakarta Hospital kan?
Barusan kamu sudah dengar kan?
Semua kesaksian dari Sumarno tentang kamu.
Sebentar lagi, Elsa.
Kamu gak akan lolos.
Kamu pasti akan membayar semuanya, Elsa.
Al, kamu jangan ngaco ya, Al.
Jelas-jelas mama saya udah ngakuin semuanya ya, ah.
Kenapa sih kamu terus-terusan desek saya?
Kalian semua gila.
justru gue udah bilang

nah siapa lagi teman
jangan depressed dong
bahasa juga seperti quietness
Satu buat kamu, satu buat aku, satu lagi buat Catherine.
Terima kasih calon istri.
Kamu tuh apaan sih, mulai deh gombalnya.
Kamu tuh bukan hanya perhatian ke aku aja ya, tapi ke adik aku juga.
Jadi perhatian aku, sayang aku yang udah ada jadi bertambah semuanya.
Ya, aku harus baik dong ke adik kamu.
Eh, oh iya, adik aku ada di atas, kita langsung ke atas aja yuk.
Eh, tapi bentar, aku cobain dikit dulu.
Buatan calon istri paling enak.
Kita ke atas yuk.
Dek, buka deh bentar.
Sih aku lagi sibuk, Kak.
Kakak Michi ada bikin minuman buat kamu.
Di bawah turun yuk.
Oh ya, aku nggak haus.
Ya udah, kalau kamu nggak haus, nggak pengen minum nggak apa-apa.
Tapi ada yang mau kakak bicarain sama kamu. Kita turun yuk.
Gak mau, males.
Tadi itu kakak sempat ketemu sama kakak Al.
Gini loh, Dek. Kamu kan tahu Al udah menikah, udah punya istri.
Dan sekarang Andin juga lagi hamil.
Dan Al itu sangat mencintai Andin.
Kamu udah tahu semuanya.
Dan Al juga bilang kalau kamu ngasih perhatian lebih ke Kak Al.
Dan cara kamu seperti itu ngebikin Andin gak nyaman.
Dan Kak Al juga jadi nggak nyaman.
Kamu jaga jarak, jaga sikap, jaga kalimat.
Ya, Al udah menikah.
Mereka udah jadi suami istri.
Kak, apaan sih?
Kok jadi aku dituduh?
Mau ngerebut Kak Al.
Jelas-jelas selama ini aku baik sama dia karena dia udah nolongin aku.
Ya itu mah, Mbak Andinnya aja kegeeran.
Orang aku gak suka kok sama suaminya.
Oke, kamu dengerin kakak.
Kakak kenal Kak Al itu udah lama sekali.
Kakak tahu bagaimana.
Karena sikap kamu berlebihan, makanya Al seperti itu.
Oh, jadi sekarang kakak nuduh aku? Nuduh aku mau ngerebut Kak Al?
Gimana sih, Kak?
Adeknya sendiri bukannya dibelain malah dituduh-tuduh gitu.
Kakak bukan nuduh, cuma ngasih tahu.
Kakak tuh emang ya gak pernah nganggep aku berarti.
Bahkan orang lain aja, bukan keluarga aja, kakak bela-belain tuh kayak Kak Al sama Mbak Andin.
Aku adik kakak sendiri gak pernah dibelain.
Kamu jangan salah paham deh.
Sih? Kak Angga tuh gak pernah belain gue, marah-marah terus sama gue.
Udah biar aku aja ngobrol sama Catherine ya.
Kamu tunggu aja di bawah ya.
Sorry sayang, jadi ngerepotin.
Enggak sama sekali.
Kamu benci banget sama aku ya?
ya.
Maafin aku kalau aku ada salah apa pun sama kamu.
Yang jelas aku gak pernah ada niat buruk sama kamu dan Angga.
Dan karena kamu adiknya Angga, pasti aku juga sayang sama kamu.
Udah deh, gak usah basa-basi.
Kalau ke sini cuma mau nuduh gue tuh pelakor, mau ngerebut Kak Al, mendingan keluar.
Kita sebenarnya sama.
Dari dulu aku juga jatuh cinta sama Al.
Dan karena mama kita itu sahabatan, jadi mereka sepakat untuk ngejodohin aku sama Al.
Ya, tapi setelah dia menikah dengan Andin.
Dan aku tahu betapa Al sangat mencintai Andin.
Pada saat itu juga aku mundur.
Kalau kamu bisa ngelepasin sesuatu.
Tuhan pasti akan kasih yang lebih baik lagi.
Buatku dia jauh lebih baik dari Al.
Baikan ya.
ya.
raul nak ayo awek kita berbunyi nyan makeup
tentang diri kita
apa yang vakit tuh ryou
mas mimin gerne tanyakan pas kemiksaan k serie
Dari dulu aku pengen banget punya adik perempuan.
Dan aku berharap kamu bersedia menjadi adik aku.
Kalau bukan Mama Sarah pelakunya.
Siapa lagi kalau bukan Elsa?
Mama udah masakin buat kamu, kita makan bareng.
Kamu kenapa kok bengong aja?
Ini soal kasus pembunuhan Roy, Ma.
Bukannya udah jelas Ibu Sarah yang bunuh Roy.
Aku juga mikirnya begitu tadinya, Ma.
Tapi aku sempat ketemu dengan Catherine.
Catherine itu adiknya Angga.
Dia cerita ke aku.
Kalau 4 tahun lalu.
Dia ketemu sama Mama Sarah.
Di saat pembunuhan Roy terjadi di rumah ini, Ma.
Siapa yang bunuh Roy?
Sebenarnya ini tergantung dari.
Bukti yang dimiliki Catherine.
Karena Catherine bilang dia punya bukti rekaman.
Ketika dia datang pada jam yang sama ketemu dengan Mama Sarah.
Aku lagi nunggu bukti itu, Ma.
Kalau sampai bukti itu benar-benar ditemukan.
Artinya itu jadi bukti otentik.
Bahwa Mama Sarah bukanlah pembunuh Roy, Ma.
Jadi siapa yang bunuh Roy?
Coba mama pikir sendiri.
Elsa, no.
Untuk saat ini.
Aku minta mama menutup ini rapat-rapat.
Jangan ngasih tahu siapa pun.
Aku juga akan diam, Ma.
Sampai aku dapat bukti dari Catherine.
Aku nggak mau nantinya kalau sampai Elsa.
Tahu. Dia justru bisa mengacaukan ini semua.
Iya.
Ya, Mama ngerti, sayang. Ya.

Tau nggak? Tadi aku meluk Catherine. Serius? Ya. Terus gimana? Ya.
catherine udah tenang kok sekarang

Kamu sama adik aku.
Lebih baik, bisa semakin.
Dan untuk ke depannya.
Depannya pastikan dia.
Jadi adik kamu juga. Ya, pasti.
Itu butuh temen.
kita mau be union
Kita harus banget kasih waktu.
Dia ya.
Temenin aku juga sayang ya.
Mungkin sedikit ngeluluin hati dia.
Supaya bisa lebih dekat sama kita berdua juga.
HP lama gue di mana ya?
Masih ada nggak ya?
Gak ada lagi.
Kalau gue bisa nemuin HP itu, berarti gue bisa ngasih tahu rekaman gue.
Ya itu sama aja kayak gue bantuin penyelidikan kasus Roy.
Nanti pasti Kak Al sama Mbak Andin berterima kasih sama gue.
Jadi gue gak dituduh pelakor lagi.
Kayaknya waktu itu dari sini.
Kok gak nyala?
Udah dong marahnya.
Masa masih ngambek gitu sih sama kita?
Gak asik lo ah.
Tau nih si Gary udah kayak cewek aja.
Kalau ngambek lama.
Eh, kalian tuh gak asik.
Keterlaluan tau gak?
Gimana nih ya kalau si Kiki Aminarti tuh GR dan baper sama gue?
Terus kalau dia ngejar-ngejar gue gimana?
Iya, kita tahu, Ger, kita salah.
Mending lo langsung telepon deh si Kiki Aminarti itu.
Terus lo jelasin ke dia.
Yaudah, Ger.
sekarang lo telfon deh ger
Kita janji kita bakal bantu, Ger.
Ngapain sih ini Gary pakai video call segala?
Pakai baju begini pula.
Makin ketahuan dong nanti kalau Kiki ART.
Mumpung orangnya nggak ada.
Nah, untung Kiki selalu sedia setia lip gloss.
nah ini udah berhasil

Udah tahu aku lagi sibuk.
Sibuk lo ya.
Dapat telepon, ada perlu apa?
Olahraga kok ada sapu?
Ya emang orang kaya nggak boleh nyapu?
Kenapa kok ikut campur?
Ada apa? Ada perlu apa sih? Ah, cepetan ngomong.
Ayo bentar, bentar, gini.
Gue itu pengen jelasin sama lo.
Lo tuh jangan baper dan GR sama gue.
Si Ipul sama si Sodikin.
Itu mereka tuh ngerjain gue.
Ya mereka ngechat.
Heh, siapa juga yang baper dekean sama situ?
Situ kali ya baper dagar sama aku.
Gitu ngatain aku.
Paman Kiki dari kampung.
Satpamnya si Kiki.
Jaketnya dipakai. Hai deh. Bahagia banget hati Uya ini.
Siapa juga yang pakai jaketnya situ? Orang tadi cuma minjem tok kok. Ih.
Apa ketawa-ketawa? Ini yang disebut mancing ikan di kali cetek. Ikan dipancing dapat 9. Kalau di
Depan Uya selalu berkata jutek, tapi di belakang jadi hayalan Uya. Itu ngapain sih orang cuma gitu.
Doang, gak usah GR ya, Uya. Hai dah, itu loh yang disebut wanita. Aduh, aduh, ada aja.
Lagi. Bagaimana, Pak? Sudah selesai?
Sudah, Pak. Keterangan Pak Sumarno sementara ini sudah cukup untuk kami tindak lanjuti.
Satu lagi, Pak. Boleh saya minta dari tim kepolisian untuk menjaga keamanan Pak Sumarno di rumah sakit ini?
Kita masih butuh Pak Sumarno untuk bersaksi di persidangan kan?
Sebelum waktu itu tiba, saya agak sedikit cemas dengan keamanan Pak Sumarno.
Dan barusan saya menemukan kerudung hitam ini di depan pintu, Pak.
Ada seseorang yang sedang mencuri dengan perbicaraan kita.
Dan saya yakin orang yang mempunyai kerudung hitam ini adalah Elsa.
Jadi Bu Elsa tadi ada di sini?
Menurut saya seperti itu, Pak.
Makanya saya meminta kepada pihak kepolisian untuk menjaga keamanan Pak Sumarno.
Karena saya yakin Elsa bisa berbuat apa.
Aja untuk mencelakai Pak Sumarno.
Baik, Pak. Nanti kami akan koordinasi dengan tim.
Agar melakukan penjagaan ketat terhadap Pak Sumarno.
Terima kasih banyak.
Pinter sekali sih cucu oma makannya.
Ini semua Oma yang masak loh.
Oma yang masak.
Oma pinter masaknya.
Lo Oma sering nggak masak buat papa?
Dulu Oma tuh sering masak buat papa.
Kamu sering sering nginep lah di rumah.
Di apartemen terus.
Ya kalau bukan mama yang maksa juga aku males, Ma.
Tapi aku juga nggak bisa lama ya.
Sebentar lagi ada meeting soalnya.
Mama kan juga ada meeting di Maharatu.
Mau diantarin sekalian?
Aku berangkat ya.
Mama baru bikin nasi goreng buat kalian.
Tapi aku buru-buru, Ma.
Aku mau touring sama temen-temen ke Bogor.
Mama ini juga sibuk ya.
Sebentar lagi juga ada meeting.
Mama itu udah capek-capek masak.
Makan yang banyak.
Kan kamu touring.
Gue buru-buru.
kau lihat yang guar
Ya. Mama tuh.

Love you too. Mama akan juga manjain kamu.
Mau aku anterin?
Oh, it's okay, gak apa-apa. Biar mama sama supir aja.
Kamu kantor juga sekalian kan?
Aduh, wangi sekali anak mama, mau ke mana?
Aku mau nembak gitu, Ma.
Jadi meetingnya di cancel.
Aku mau nembak cewek, mah. Iya.
Kalau cocok nanti aku kenalin mama. Thank you.
Mau nembak cewek, udah kenal betul belum?
ya nggak ada putus lagi kayak gue
Yang namanya pacaran putus nyambung tuh biasa.
Daripada lu pilih pilih pilih pilih.
Doain mah berhasil nembak cewek.
Saya ingin mengucapkan terima kasih dan ini sungguh sangat berarti.
Dan tentunya dalam kesempatan ini saya juga ingin memperkenalkan putra sulung saya.
Yang selama ini membantu saya menjalankan bisnis keluarga Alfahri.
Selamat siang semuanya. Perkenalkan, saya Aldebaran Alfari.
Ini Roy ke mana ya? Kok belum sampai?
Tadi habis balapan terus langsung ke sini.
Bapak dan Ibu, Roy ini memang beda dengan abangnya.
Dia suka sekali melakukan kegiatan yang menantang.
But then again, menjalankan bisnis juga sebuah kegiatan.
Yang menantang, isn't it?
Ya, kalau buat bisnis, Al is the best. Ya.
Applause buat abang gua.
Roy, Mama jadi kangen sekali sama kamu.
Lagi apa kamu di sana?
Oma kangen sama Om Roy.
Ya. Ya sayang.
Mama kangen sekali.
Kata Miss Olive, kalau kita kangen sama orang yang udah gak ada.
Kita harus
kita harus berdoa
Kak.
Kita berdoa.
oma jangan sedih ya